Selebgram Oklin Via selesai menjalani pemeriksaan di Mapolres Jakarta Pusat Kamis sore.
Oklin dilaporkan PB Semi atas tuduhan pornografi dan melecehkan agama karena menjilat es krim.
Sambil berjongkok di hadapan seorang pria dengan memakai kerudung.
Didampingi kuasa hukumnya, Oklin yang membawa secarik kertas langsung menyampaikan permohonan maafnya.
Kepada seluruh masyarakat Indonesia.
Oklin mengaku baru berani menampilkan diri ke publik karena takut dan trauma.
Atas segala cacian yang diterimanya.
Oklin mengaku tidak ada niatan untuk merendahkan ataupun melecehkan agama Islam.
Dalam konten jilat es krim ini.
Sebagai seorang muslimah, dari lubuk hati saya yang paling dalam.
Tidak ada sedikit pun niatan untuk merendahkan atau melecehkan agama Islam, umat muslim, ikhwan dan akhwat.
Serta.
Seluruh perempuan di Indonesia.
Sejak kecil, ibu saya sudah telah mengajarkan tentang agama Islam.
Menjadi seorang muslimah yang baik dan solehah.
Saya juga telah dibiasakan untuk menutup aurat dan menggunakan hijab.
Sejak saya masih remaja.
Saya mengaku di umur yang masih belia ini.
Masih sering kali berbuat khilaf dan saya menyesal terhadap perbuatan saya tersebut.
Berjanji untuk tidak mengulanginya kembali.
Selain mengaku hilaf, Oklin juga menyesali perbuatannya dan berjanji tidak akan mengulanginya kembali.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.